Di sela-sela kesibukannya, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyempatkan diri berjoget dan bermain TikTok.
Nah, ini Prabu ngaku kalah gak?
Iya, jangankan unggah videonya ya, download aplikasinya aja enggak gitu.
Saya juga sih nggak pernah download TikTok.
Nah, dalam sebuah video yang beredar, terlihat JK berjoget bersama dengan cucu tercintanya, Jamila.
Keakraban Wakil Presiden Jusuf Kalla bersama sang cucu kembali terlihat.
Kali ini dalam video TikTok, JK tampak asik berjoget mengikuti gerakan anak kecil tersebut.
Juru bicara Wakil Presiden Hussein Abdullah mengatakan,
Anak perempuan tersebut merupakan cucu dari Jusuf Kalla bernama Jamila yang tinggal di London.
Dia sendiri hanya untuk guru-guru itu, keluarga itu.
Banyak yang telah grup itu.
Saudara-saudara itu ada kemenakan.
Yang kirim ke temannya, terakhirnya di viral.
Namanya juga kalau keluarga mah hangat gitu ya Pak ya.
Itu spontan, Pak.
Ya, saya kemudian, oh, Jamila yang bikin sendiri.
aku ke kamar aku ke kamar
Kegiatan tersebut dilakukan Jusuf Kalla pada bulan Agustus lalu.
Saat Jamila berkunjung ke rumah dinas Wapres di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.